Pasca disebut PDIP tak lagi dianggap kader.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menegaskan.
Jika dirinya dan Presiden Joko Widodo belum bergabung ke partai politik mana pun.
Gibran menyebut sampai saat ini baik ia dan ayahnya, Jokowi,
Belum memutuskan bakal melabuhkan diri ke partai politik mana.
Merespons adanya pernyataan Presiden Joko Widodo dan Gibran bergabung dengan Golkar,
Wapres terpilih ini pun hanya menyebut bahwa ia berteman dengan semua partai.
Dan menganggap semuanya sebagai rumah.